Komisi 5 DPR RI dalam waktu dekat berencana akan memanggil Kementerian Perhubungan.
Untuk menginvestigasi tragedi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ 1.
Pengawasan dan regulasi terkait kelaikan terbang armada pesawat pun kini mendapat sorotan.
Untuk membahasnya sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Ada Syarif Abdullah Al-Qadri, Wakil Ketua Komisi 5 DPR RI.
Dan ada Ruth Hana Simatupang, analis penerbangan.
Dan kami juga sudah mengundang perwakilan dari Kementerian Perhubungan.
Untuk ikut berdialog malam hari ini.
Sayangnya belum ada yang bisa bergabung.
Selamat malam Bu Hana dan Pak Syarif.
Selamat malam, Mbak Eva.
Oke, saya ke Pak Syarif dulu.
Pak Syarif, hari ini Komisi 5 DPR berkunjung atau datang ke posko pencarian di dermaga JICT.
Apa saja yang ditemukan oleh Komisi 5?
Ya, tadi ya kita melihat ada beberapa teman.
Yang ke sana, kebetulan saya nggak ke JICT ya, Pak? Tidak ke JIT, JITC.
Saya tadi melihat di posko yang ada di Kalimantan Barat.
Berkaitan dengan didirikannya posko di Supadio.
Tapi ada beberapa yang bisa kita lihat tadi.
Kemudian berkaitan dengan black box-nya sudah.
Sudah tahu titik koordinatnya.
Bahkan sudah tahu titik di mana barang itu berada.
Cuma kita minta untuk dipercepat itu.
Kita kan tidak tahu nanti arus atau apa di dasar laut itu berubah.
Kan juga tahu persis.
Yang kedua memang ada beberapa serpihan.
Ya, termasuk juga ada beberapa jasad-jasad ya.
Yang teridentifikasi.
Cuma belum terketahui identitasnya.
Bahkan tadi sore saya dengar.
Sudah ada yang satu orang sudah diketahui.
Saya kira itulah beberapa hal yang bisa kita lihat.
Kemudian selain itu juga saya melihat yang ada di kita di sini.
Antara instansi-instansi yang terkait sudah cukup baik koordinasinya.
Kemudian cara kerjanya sudah maksimal.
Ya tentu kita berharap bagaimana untuk secepatnya ini bisa menemukan.
Korban-korban dari tragedi jatuhnya pesawat Sriwijaya ini.
Oke, Pak Syarif.
Kalau kemudian tadi Pak Syarif katakan sudah cukup baik.
Tapi kemudian Komisi 5 berencana untuk mengundang Kementerian Perhubungan.
Untuk meminta keterangan.
Apa kemudian yang ingin didalami?
Tapi dijawab setelah jeda, kita akan lanjutkan.
Setelah jeda berikut ini, CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, saya masih bersama Syarif Abdullah Al-Qadri.
Wakil Ketua Komisi 5 DPR RI.
Dan Ibu Ruth Hana Simatupang, analis penerbangan.
Untuk membahas masalah keselamatan dan kelaikan operasional dari penerbangan di tanah air.
Saya lanjutkan ke Pak Syarif.
Pak Syarif, kalau kemudian tadi Bapak sudah mengatakan bahwa sebetulnya sudah cukup baik.
Dan juga maksimal.
Tapi Komisi 5 berencana untuk memanggil Kementerian Perhubungan.
Apa yang ingin didalami dalam pemanggilan ini nantinya?
Ya, tentu kita ada beberapa hal.
Ini kan berkaitan dengan masalah.
Kita menurut catatan kita sejak 2011 sampai sekarang itu sudah 7 kali terjadi tragedi.
Dalam 5 tahun berikut belakangan ini sudah 3 kali yang fatal ya.
Di 2015 itu Air Asia.
Kemudian 2018 Lion.
Sekarang dalam waktu tidak begitu jauh sudah terjadi lagi dengan Sriwijaya.
Tentu ini harus kita dalami.
Apa yang jadi penyebabnya?
Kalau memang itu penyebabnya berkaitan dengan faktor manusianya.
Artinya di dalam mungkin ada keteledoran.
Ini ya tentu ini perlu juga kita dalami.
Apakah pada waktu dia terbang dia sudah melewati cek?
Kemudian semuanya segala prosedur itu sudah terpenuhi.
Kemudian kalau dilihat dari sisi trouble terhadap mesin.
Karena memang kalau kita lihat.
Pada saat kejadian Lion juga seperti itu.
Kemudian Sriwijaya, kita harus dalami.
Tapi ada beberapa perbandingan yang berkaitan dengan seri 500 ini.
Sudah ada banyak terjadi tragedi di luar negeri.
Nah, ini saya kira perlu kita dalami.
Artinya nanti semua armada ini kita harapkan bagaimana.
Sebagai pemegang regulator.
Untuk betul-betul secara ketat.
Di dalam mengawasi terhadap transportasi.
Terutama transport udara.
Karena transportasi udara ini.
Kalau terjadi suatu tragedi tentu ini akan fatal.
Jadi saya kira ini perlu kita dalami.
Jadi ke depan kita berharap.
Ini termasuk saya lihat, kita analisa sudah dalam waktu yang tidak begitu lama.
Ini apa menjadi masalahnya?
Kalau memang masalahnya masalah regulasi ya harus diperketat.
Kalau memang ada pihak perusahaan yang melanggar itu ya tentu harus ada sanksi.
Dan saya minta nanti kalau memang itu ada keteledoran.
Di kementerian ya harus disangsi.
Aparatur yang bertugas.
Oke, sekarang kita ke Burut.
Bu Ruth, kalau melihat kronologis kecelakaan.
182. Selain kemudian faktor cuaca,
Apa saja Bu sebetulnya faktor-faktor yang bisa menyebabkan terjadinya kecelakaan?
Ya, terutama tadi benar seperti yang Pak Syarif Abdullah bilang.
Bahwa kemungkinan adalah safety system.
Di dalam remcek yang terlewat ya, bisa.
Kemudian yang terutama juga adalah peralatan di pesawat.
Nah, bisa juga komunikasi antara awak pesawat dengan petugas ATC.
Jadi begitu banyak faktor-faktor yang dapat membuat pesawat kecelakaan.
Kalau kemudian melihat kronologis dari kecelakaan kemarin.
Faktor yang paling kuat itu.
Kalau dari pengalaman Anda kemudian menginvestigasi kecelakaan-kecelakaan sebelumnya itu.
Mengarah ke mana sebetulnya, Bu Ruth?
Ya, ini sih lebih kepada memang peralatan ya.
Di dalam pesawatnya itu sendiri.
Tapi ini jangan dibawa kepada bahwa usia pesawat ini sudah tua ya.
Karena usia pesawat itu bisa diperpanjang.
Asalkan si maskapai dengan tertib dan patuh.
Untuk melakukan jadwal maintenance-nya.
Jadi itu kunci supaya si pesawat itu tetap.
Laik terbang sebenarnya.
Dan tentu pengawasan dari pembina.
Pembina ini tentu adalah regulator.
Kemenhub ya. Oke.
Jadi kalau kemudian ada satu fakta.
Harus kemudian didalami lebih jauh lagi begitu ya.
Artinya usia pesawat ini bukan menjadi salah satu faktor yang bisa disimpulkan begitu ya.
Sehingga dengan semakin tua usia pesawat,
Maka akan semakin mudah terjadinya kecelakaan.
Bukan seperti itu ya, Bu Ruth ya?
Bukan seperti itu.
Yang penting itu adalah ketertiban dari operator sendiri.
Untuk mentaati jadwal-jadwal penggantian.
Perubahan, updating system dan sebagainya.
Kalau tidak dilakukan itu,
Nah, itu yang merupakan satu lubang-lubang kecil.
Untuk menjadi suatu kejadian besar berikutnya.
Nah, saya yakin.
Kejadian Sriwijaya.
Ini adalah karena beberapa kali pemeriksaan.
Yang ada yang terlewat atau yang dibenarkan.
Tapi berdasarkan teori dan pengalaman pengalaman selama ini.
Selalu karena ada keleluasaan yang dibikin ya.
Oleh baik pengawas internal maupun eksternal.
Sehingga terjadilah kecelakaan besar ini.
Pemeriksaan itu dilakukan seperti apa sih, Bu Ruth?
Sebenarnya tergantung dari kondisi si pesawat.
Kalau si posisi pesawatnya sendiri sudah baik.
Dan dengan teratur dirawat.
Saya pikir karena mereka tetap ada jadwal ya.
Setiap parts itu kan ada jadwal untuk diganti.
Untuk di-update sistemnya dan sebagainya.
Nah, itu saja diawasi dan itu dipatuhi.
Harus 2 minggu sekali atau seminggu sekali.
Karena tiap parts itu punya umurnya sendiri.
Tapi kalau kemudian pengawasan dari pemerintah.
Baiknya seperti apa sebetulnya?
Jadi ada ketergantungan antara pemerintah.
Inspekturnya dengan operator juga.
Jadi ini juga mungkin yang harus menjadi perhatian dari pemerintah.
Dan juga DPR kali ya Pak Syarif.
Nanti mungkin bisa mengaturnya lagi.
Banyak inspektur ya.
Kemudian untuk mempertahankan jam terbangnya.
Dia ikut menjadi pilot di maskapai.
Nah, bagaimana dia bisa menjadi objektif dalam memeriksa?
Atau memberikan suatu penilaian terhadap maskapai itu.
Kalau dia sendiri ikut.
Dalam penggunaan pesawat komersialnya operator.
Ya, itu pernah terjadi.
Saya tidak tahu apakah sekarang sudah ditertibkan atau tidak.
Tidak, saya belum tahu lagi.
Jadi ada semacam konflik of interest begitu ya.
Hal-hal ini nantinya tentunya akan didalami begitu ya Pak Syarif.
Bagaimana kemudian dengan masalah usia pesawat?
Apakah itu juga akan jadi garis bawah DPR?
Ya, kalau memang apa yang dikatakan Ibu tadi itu secara kontinu.
Dan sesuai dengan ketentuan jam terbangnya berapa.
Dia harus melakukan cek lagi.
Saya kira ya tentu itu tidak ada masalah.
Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh beberapa ahli.
Namun dengan demikian ini apa dilakukan atau tidak.
Yang kedua berkaitan dengan masalah tadi.
Berkaitan dengan pilot.
Apa dia sudah melewati tahapan-tahapan yang sudah ditentukan.
Nah, selain itu sebenarnya yang juga harus sekarang ini.
Karena pada saat pandemi ini juga.
Ini kan banyak pesawat yang standby ya.
Yang sudah dimasukkan istirahat.
Karena memang tidak diperbolehkan penerbangan pada waktu itu.
Ini pada saat mereka melakukan penerbangan apa sudah dicek?
Tapi kemarin kita sempat lihat Menteri Perhubungan sempat melakukan ramcek begitu.
Apakah itu sudah?
Ini kan harus kita dalami lebih jauh kalau berkaitan dengan itu.
Jadi saya kira semuanya nanti mungkin nanti lebih sempurna itu setelah KNKT selesai melakukan investigasi terhadap kecelakaan pesawat ini.
Saya kira itu.
Kemudian selain itu juga kita untuk meminta.
Ketegasan dan pengawasan.
Memonitor terus berkaitan dengan hak hak korban juga.
Jangan sampai nanti hak hak keluarga korban ini.
Terutama berkaitan dengan asuransi, kewajiban daripada pihak airline.
Menyelesaikan hak hak korban ini juga harus diselesaikan.
Jangan sampai terjadi pada masa-masa yang lalu.
Ada juga akhirnya masih ada yang belum terselesaikan.
Ini saya kira ini juga harus menjadi perhatian dari pemegang regulator.
Jadi banyak nanti mungkin kita akan mintakan kepada Kementerian Perhubungan dan pihak-pihak lain yang berkompeten di dalam bidang ini.
Kita berharap bahwa ini di kita ini ya kita usahakan semaksimal mungkin.
Supaya ini tidak sering gitu ya.
Ini kan dalam waktu 5 tahun saja.
Saya di DPR ini dua periode udah tiga kali, Pak.
Targetnya jangan tidak sering ya Pak.
Kalau bisa tidak terjadi lagi begitu ya, Pak Syarif. Pak.
Pak Syarif, yang ingin saya garis bawahi tadi yang sempat disebutkan Ibu Ruth terkait masalah konflik antara konflik of interest antara pengawas kemudian yang dan juga yang diawasi.
Dan yang baru-baru ini kemudian mencuat adalah masalah konflik internal di dalam manajemen perusahaan Sriwijaya.
Kita akan bahas setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, sebelum kami lanjutkan dialog, kita dengarkan terlebih dahulu keterangan dari Kapten Fajar Semiarto, mantan Direktur Operasional Sriwijaya Air terkait dengan keselamatan dan kelaikan operasional pesawat Sriwijaya Air.
Waktu itu, waktu 2019 medio sekitar September.
Kondisi kita selalu mereview.
Safety dari maskapai dan dari divisi safety waktu itu menyatakan bahwa HIRA atau Hazard Identification Risk Analysis menunjukkan waktu itu angka kurang baik atau warnanya.
Kita biasanya kasih color code sama angka, kalau nggak salah 4A itu merah warnanya.
Nah, apa artinya?
Angka dan juga warna merah ini artinya kalau kita tetap melakukan operasional penerbangan sesuai dengan yang selamanya berjalan, itu akan beresiko terhadap operasi penerbangan itu.
Artinya bisa saja sewaktu-waktu karena ketidaksiapan dari spare part.
Karena waktu itu kebetulan kita kerjasama dengan GMF atau Garuda Maintenance Facility itu sedang dihentikan.
Oke, saya langsung minta tanggapan ke Ibu Ruth.
Tadi pernyataannya ada hazard identification risk analysis warna merah kalau kemudian yang beredar di media.
Risk indeksnya berada di zona merah 4A. Ini maksudnya apa, Ibu Ruth?
Itu kan mereka sendiri ya yang memberikan code, color code ya untuk kondisi.
Jadi ini bukan istilah umum penerbangan ya, Bu?
Dari maskapai itu. Jadi mereka yang tahu apa yang menjadi hazard.
Tetapi kalau melihat tadi keterangan dari Kapten Fajar bahwa kesiapan mekanik dan spare part yang tidak ada.
Kemudian biasanya maintenance oleh GMF ini dihentikan.
Nah, ini memang super hazard kalau saya bilang ya.
Artinya sebenarnya tidak boleh dilakukan penerbangan.
Karena untuk penerbangan itu kan setiap kali ada 55 item yang harus diperiksa untuk dinyatakan laik terbang.
Nah, ini apakah yang 55 item ini adalah salah satunya no go item?
Kalau no go item, ya inilah akibatnya.
Jadi 55 logo item apa maksudnya Bu Ruth?
Kalau tidak ada alat itu, berarti pesawat itu tidak boleh terbang sama sekali.
Nah, itu artinya no go item.
Oke, jadi lima lima item ini harus ada semuanya begitu ya, Bu Ruth?
Karena memang dunia industri atau dunia penerbangan ini memang sangat harus zero.
Accident begitu sebetulnya ya, Ibu Ruth ya.
Sekarang saya ke Pak Syarif.
Pak Syarif, apakah Komisi 5 sempat mendengar informasi soal konflik internal itu yang terjadi di Sriwijaya Air?
Ya, setahun yang lalu kan kita sudah mendengar itu.
Bahkan saat rapat kita saya juga sudah sampaikan.
Saya masih ingat itu.
Ada Menteri Perhubungan, ada pihak perusahaan Sriwijaya.
Kita sudah sampaikan beberapa hal.
Itu harus menjadi perhatian.
Saya terkejut juga sebelum kejadian itu muncul lagi.
Yang dua direkturnya itu mundur.
Karena memang terjadi konflik antara pelaksana dengan pemilik.
Jadi ya ini saya kira kalau memang ini sampai keteledoran seperti ini.
Apa yang disampaikan Ibu tadi, itu yang saya maksud tadi.
Jadi kalau memang itu berarti pengawasan regulator sudah kurang.
Ini ya tentu kita minta kepada pihak yang terkait.
Untuk mempertanggungjawabkan ini.
Dan kita harap ke depan ini harus betul-betul hal-hal seperti ini tidak terulang kembali.
Ini kan sudah sering.
Sering sekali kita.
Artinya saya selalu katakan kita ini selalu belajar kepada pengalaman.
Tapi tidak pernah tuntas.
Jadi sekolahnya nggak pintar-pintar.
Nggak lolos gitu.
Dan kemudian yang juga agak mungkin cukup membingungkan adalah.
Peringatan ini justru datangnya dari internal Sriwijaya Air sendiri begitu.
Jadi kan ini sudah ketahuan.
Seharusnya pihak regulator kan langsung melakukan pendalaman.
Terhadap hal ini.
Ini berkaitan saya.
Kita selalu bilang.
Kalau terjadi sesuatu.
Memang konsekuensinya fatal.
Kenapa menjadi perhatian?
Walaupun dia ya dalam arti kata kalau dibandingkan kecelakaan dengan transportasi lain.
Tidak terlalu sering.
Tapi ketika terjadi itu.
Sehingga ini yang harus menjadi perhatian.
Saya ya mudah-mudahan didukung oleh teman-teman.
Ya, ini harus secara menyeluruh.
Kita harus benahi.
Beberapa yang menjadi persoalan.
Kita tidak berkeinginan lagi.
Jangan sampai nanti.
Ke depan ada lagi yang terjadi.
Dalam waktu yang tidak begitu lama.
Nah, ini saya.
Mintakan kepada semua.
Untuk bersama-sama lah kita.
Ini berkaitan masalah.
Manusia yang harus.
Pihak Kementerian Perhubungan tidak bisa bergabung dalam dialog malam ini.
Tapi kita simak sama-sama terlebih dahulu.
Dari Kementerian Perhubungan.
Kelaikudaraan dari pesawat Sriwijaya Air?
Ini dia pernyataannya.
Ditjen Perhubungan Udara telah melakukan pengawasan rutin.
Sesuai dengan program pengawasan dalam rangka.
Sertifikat pengoperasian pesawat.
Atau AOC Sriwijaya Air.
Pada bulan November 2000.
Hasilnya, Sriwijaya Air telah memenuhi ketentuan.
November 2020 sementara ada.
Dua direkturnya yang mengundurkan diri.
Di September.
Masalah yang terjadi.
Seperti yang tadi disampaikan Kapten Fajar itu.
Seharusnya sudah selesai.
Kementerian Perhubungan dalam hal ini.
Sudah menyatakan bahwa.
Sriwijaya Air telah memenuhi ketentuan.
Disebutkan oleh Kapten Fajar ada Hazard Identification Risk Analysis warna merah di bulan.
Mundur, tapi kemudian Kementerian.
Di mana potensi tidak dilakukan pemeriksaan secara menyeluruh? Apakah ada potensi itu? Ya, sekarang begini aja masalahnya. Apakah pengawas internal melaporkan hal itu kepada pengawas eksternal, yaitu pembinanya? Nah, kalau itu tidak dilakukan, ya tentu saja dari pengawas eksternal kurang awas, walaupun seharusnya mereka
Kalau sudah punya logbook mengenai beberapa kekurangan terhadap pesawat-pesawat Sriwijaya Air, tentunya dia bisa segera mengambil suatu sikap. Apakah di grounded ataukah diberi sanksi kepada manajemennya atau dihentikan.
Sudah terungkap saat ini. Pak Syarif, iya, Pak Syarif, kalau dari DPR sendiri dengan fakta-fakta yang kemudian sudah terungkap,
Ya, berkaitan dengan masalah ini kalau memang diperlukan ya, sehingga nanti hasil panja itu mempunyai kekuatan.
masuk ke padaran api dana
Di masa yang akan datang. Supaya ada perbaikan terhadap hal ini, ya kita berharap ya itu tadi Mbak, bisa zero accident. Itu yang kita, tentu itu menjadi tujuan kita di dalam penerbangan.
Pengembangan transportasi udara ini. Oke, terakhir ada sebagian masyarakat yang kemudian takut.
ibu ruth kalau kemudian tadi disebutkan oleh
Lainnya. Sehingga saya pikir tidak usah terlalu khawatir. Asalkan yang namanya pembina dalam hal ini regulator.
Berkomitmen sama seperti yang mereka sudah janji ya, sudah berjanji pada tahun 2018 antara regulator dan operator ini.
Menandatangani safety commitment yang sesuai dengan Annex 19 mengenai safety management.
Harus dilakukan untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat terhadap transportasi?
Udara. Ya, saya kira saya sependapat dengan yang disampaikan oleh Ibu. Ya, artinya bahwa sebenarnya.
Dibandingkan transportasi yang lain. Nah, yang perlu sekarang ini memang harus kita benahi bagaimana regulator itu bisa dipatuhi.
Dan itu bisa menjadi kepentingan bersama. Jadi ini yang harus kita bangun, baik pihak perusahaan maupun pihak regulator, supaya ini ada kebersamaan untuk menjaga. Jadi yang menjadi utama selain juga profit, tapi kepentingan keselamatan manusia itu harus menjadi utama bagi.
Keselamatan manusia adalah nomor satu di dunia penerbangan.
Pak Syarif Abdullah Al-Qadri.
Wakil Ketua Komisi 5 DPR.
Dan Ibu Ruth Hana Simatupang.
Terima kasih atas waktunya di.
Selamat malam, Bapak Ibu.